Kapal perang Angkatan Laut Italia sedang bersandar di dermaga Jakarta International Container Terminal atau JICT Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Mereka memberikan kesempatan bagi para warga yang ingin merasakan sensasi berlibur di atas kapal perang negara asing.
Dan hari ini menjadi kesempatan terakhir bagi warga yang ingin mengetahui langsung seluk-beluk kapal perang dari negeri Menara Pisa.
Ratusan pengunjung mendatangi kapal perang Angkatan Laut Italia ITS Carabinieri yang sedang bersandar di dermaga JIC Tanjung Priok, Jakarta Utara Sabtu sore.
Tingginya animo warga yang ingin menaiki kapal perang mengakibatkan antrean panjang.
Pengunjung rela berdiri menunggu giliran demi menjawab rasa penasaran akan isi kapal perang ini.
Marina Militare, sebutan bagi Angkatan Laut Italia, memang membuka kesempatan bagi masyarakat umum untuk berkunjung ke atas kapal perang mereka.
Meski demikian, faktor keamanan tetap menjadi prioritas. Setiap pengunjung berikut barang bawaannya diperiksa.
Di atas kapal, pengunjung akan dipandu oleh kru kapal untuk melihat langsung sejumlah ruangan.
Mulai dari helikopter anti kapal selam, ruangan tempat penyimpanan misil, ruang kendali, hingga ruang kemudi yang dilengkapi sistem pelayaran mutakhir.
Pengunjung juga bisa berfoto bersama kru kapal atau di ruangan-ruangan tertentu.
Kesempatan untuk melihat langsung kapal perang negara asing benar-benar dimanfaatkan warga.
Mengisi liburan, kesempatan ini juga bisa digunakan sebagai bahan edukasi kepada anak-anak tentang kapal perang.
Karena bagus buat anak-anak, ini kan jarang ya, apalagi kapal perang asing, anak-anak biar tahu, apalagi ini mau jadi tentara, jadi kan kalau kayak gini ada manfaatnya lah.
Dan kami lihat banyak penjelasan tentang rudal-rudal, sistem pengamanan, alutsista yang ada di kapal ini gitu. Jadi menambah pengetahuan. Jadi ke sini.
Kita sempat lihat ke dalam kapal gitu kan, kita foto-foto, terus juga ada foto dengan kaptennya, kita lihat ruang kemudinya ya Mas ya.
Untuk bisa berkunjung ke sini, pengunjung tak perlu melakukan registrasi yang berbelit.
Cukup menyerahkan kartu identitas dan menyesuaikan dengan jam berkunjung yang ditetapkan penyelenggara.
Untuk hari Minggu, jam berkunjung dibuka pada pukul 10 hingga pukul 12 dan pukul 15 hingga pukul 18.
Minggu adalah hari terakhir untuk bisa merasakan sensasi berada di atas kapal perang karena kapal ITS Carabinieri yang singgah sejak 9 Maret lalu ini akan meninggalkan Indonesia pada 13 Maret.
Fakih Haitami, Jakarta.